Wakil Ketua Komisi Olahraga DPR dari fraksi PKS Abdul Fikri Faqih menegaskan sikapnya menolak rencana kedatangan Timnas Israel U20.
Yang dijadwalkan akan berlaga di Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
PKS menilai segala bentuk hubungan dan aktivitas kerjasama dengan Israel dalam forum apa pun termasuk olahraga harus ditiadakan.
Karena Indonesia tidak memberi ruang diplomasi bagi Israel selama masih dicap sebagai negara penjajah. Bangsa dalam menghadapi penjajah bahwa.
Kalau sekarang kondisinya kita lihat bahwa di jalur Gaza, di tepi barat dan sebagainya, yang disampaikan oleh Ibu Menteri Luar Negeri bahwa Israel semakin brutal dan tahun yang paling mengerikan adalah tahun 2022 kemarin. Saya kira kita harus sama dong ke Menteri Luar Negeri seperti itu, menteri-menteri yang lain termasuk Menteri Olahraga dan sebagainya.
Dan juga semua lembaga-lembaga yang nanti penyelenggara World Cup U20 ini juga harus sama dengan sikap negara, bahkan sama dengan sikap pendiri bangsa ini.